Masalah umur tertua yang menjadi patokan dalam penerimaan peserta didik baru.
Ramai diperbincangkan di media sosial dan menuai protes orang tua calon siswa.
Sudah punya jalur sendiri, sedang kita zonasi hanya 40%. Sedikit sekali peluangnya, daya tampungnya sedikit, tidak banyak.
Itu sangat mengkhawatirkan saya. Saya tidak suka dengan sistem ini.
Tidak setuju, karena seakan-akan usahanya anak-anak untuk mencari nilai yang terbaik.
Untuk masuk sekolah yang favorit menjadi tidak dihargain gitu loh.
Yang dulu kita taunya kan sekolah negeri itu sekolah apa ya?
Kita bangga gitu masuk ke sekolah negeri karena nilai kita bagus.
Tapi karena kepentok umur, ya jadi kasihan mereka gitu loh.
Kayaknya sia-sia perjuangan mereka belajar selama ini.
Berdasarkan peraturan Mendikbud untuk tingkat sekolah dasar.
Sekolah wajib menerima peserta didik yang berusia 7 tahun sampai dengan 12 tahun.
Dengan domisili dalam wilayah zonasi yang telah ditetapkan.
Jika usianya sama, maka didasarkan pada jarak tempat tinggalnya yang terdekat dari sekolah.
Seleksi calon peserta didik baru kelas 1 SD tidak boleh dilakukan berdasarkan tes membaca.
Menulis, dan atau berhitung.
Seleksi untuk calon peserta didik baru kelas 7 SMP dan kelas 10 SMA dilakukan dengan memprioritaskan.
Jarak tempat tinggal terdekat ke sekolah dalam wilayah zonasi yang ditetapkan.
Jika melebihi kuota atau daya tampung sekolah, seleksi akan menggunakan usia peserta didik yang lebih tua.
Berdasarkan surat keterangan lahir atau akta kelahiran. Dikutip dari laman PPID DKI Jakarta, Kepala Dinas Pendidikan DKI.
jika melebihi kuota atau daya tampung sekolah seleksi akan menggunakan usia peserta didik yang lebih tua
Menurut perwakilan pengunjuk rasa,
Prioritas usia akan menutup kesempatan murid yang berpotensi akademik.
Untuk bersekolah di sekolah negeri meski telah disediakan jalur prestasi.
Hingga berita ini diturunkan.
Pihak Dinas Pendidikan Pemprov DKI Jakarta belum merespon permintaan wawancara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.